Proyek revitalisasi trotoar di sebagian wilayah DKI Jakarta.
Masih disalahgunakan oleh beberapa kalangan.
Seperti pedagang kaki lima hingga parkir liar.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah membuat kebijakan.
Agar para pelanggar tidak merampas hak pejalan kaki.
Trotoar menjadi salah satu akses jalan yang dapat dilalui oleh pejalan kaki.
Namun, fungsi trotoar kini tak lagi sederhana.
Tak hanya pejalan kaki yang bisa menikmati fasilitas ini.
Jalur trotoar juga difungsikan untuk pesepeda hingga penyandang disabilitas.
Jika dulu trotoar memiliki lebar ideal 1,5 meter,
Kini di Jakarta Anda bisa menikmati trotoar dengan lebar lebih dari 5 meter.
Namun, fasilitas ini justru disalahgunakan oleh beberapa kalangan.
Seperti yang terlihat di Jalan Cikini Raya.
Trotoar yang lebar justru asyik dinikmati pengemudi ojek daring.
Untuk parkir dan menunggu penumpang.
Ya, nggak ada tempat lagi sih.
Nggak ada tempat lagi.
Terus di mana gitu mau parkirnya gitu.
Selama masih nggak diusir apa disuruh pergi ya masih di sini.
Masih di sini.
Kecuali diusir ya pindah gitu.
Bukan saja pengemudi ojek daring.
Tapi ada pula pengendara roda 2 yang parkir untuk memperoleh akses di dekat kawasan pertokoan.
Tak hanya parkir liar,
Fungsi trotoar juga digunakan untuk pedagang kaki lima berjualan.
Penggunaan trotoar yang tak sesuai fungsinya tentu cukup mengganggu hak pejalan kaki untuk memperoleh kenyamanan.
Sebenarnya mengganggu ya, kalau dibilang mengganggu aktivitas yang pejalan kaki ya.
Karena jadi sempit, terus juga motor lalu lalang bisa dilihat juga kan.
Jadi ya sedikit membahayakan lah kalau dibilang.
Kalau untuk masalah trotoar itu kan harusnya fungsinya untuk pejalan kaki.
Pure pejalan kaki, bukan yang untuk motor lah, pedagang lah.
Seperti itu sih.
Melihat kondisi di proyek revitalisasi trotoar yang telah merampas hak pejalan kaki ini,
Memang dianggap meresahkan dan menggeser tujuan dari pembangunan trotoar.
Namun, sebetulnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah memiliki aturan khusus.
Yang akan mengatur sanksi bagi para pelanggar.
Atau mungkin PKL yang tidak sesuai peruntukannya, nanti ya kita tindak tegas.
Artinya sesuai dengan aturan main bahwa.
anda tidak bisa menangkap trotoar atau mungkin pkl yang tidak sesuai peruntukannya nanti ya kita tindak tegas
Masuk dalam aturan main di SK Wali Kota atau Pergub itu.
Kok Anda berjualan, otomatis akan ditindak tegas.
Ojek online kan sekarang seenaknya sendiri mengokupasi trotoar.
Itu juga nanti akan ditegas.
Bahwasanya nanti kita sudah koordinasi dengan Dinas Perhubungan berkaitan dengan operatornya.
Nanti Dishub sudah koordinasi dengan operatornya Grab maupun Gojek.
Bahwasanya nanti akan ada penempatan kantong parkir tersendiri buat ojek online.
Revitalisasi trotoar yang masih dalam tahap penyempurnaan konstruksi bangunan ini.
Ditargetkan akan segera rampung pada akhir tahun 2022.
Setelah itu, beragam aturan dan kebijakan akan diterapkan untuk mengatur para pengguna trotoar.
Jadi, tak ada lagi alasan untuk melanggar bahkan merampas hak pejalan kaki.
Tim Liputan CNN Indonesia.